Asalkan ini harus mendapat persetujuan dari BKSDA.
Pada perlombaan, terdapat beberapa hal yang jadi perhatian.
Pasti bawaannya ingin segera memakannya dengan lahap ya.
Nah, ini kita namakan community based tourism atau pariwisata berbasis komunitas.
Ya, kali ini kita masih ngobrol di Zoom dan masih bareng, masih ngundang salah satu orang ya, Bu.
Dan kalau kemudian nanti bisa diterima oleh pengadilan niaga bahwa dalam rangka penyelesaian ini mereka akan setuju dengan jalur PKPU.
Mendingan nggak jadi, udah mendingan puter balik. Macetnya.
Jadi gue ngerasa sebenarnya tuh banyak cewek-cewek yang antusias lah ya.
Yaitu sekitar 1 sampai 2 sendok dalam sehari.
Waktu itu kebetulan Gerald sama Eka waktu itu nggak ikut waktu itu.
Di Pontianak pada tanggal 20 Januari Bapak menyampaikan.
Berarti ini sekarang episode ke? 73.
Anggapannya seperti itu, itu jadi problem. Jadi gini.
Orang Indonesia kayak saya sama Anda ini harus kuat lahir batin. Kenapa? Ya kemarin MK-nya begitu.